Garam, komoditas garam, termasuk bahan kebutuhan pokok masyarakat Indonesia.
Dan kelangkaan garam yang terjadi di sejumlah wilayah di Jawa Timur.
Membuat pedagang dan pembeli kebingungan.
Di Surabaya, para pedagang dan pembeli kesulitan mendapatkan garam.
Akibatnya, harga garam di pasar melonjak drastis.
Kelangkaan garam terjadi di beberapa wilayah di Jawa Timur.
Termasuk kota Surabaya.
Sudah hampir sebulan ini stok garam merosot drastis.
Akibatnya banyak pedagang yang menulis pemberitahuan di depan toko tidak menjual garam.
Stok garam langka ini.
Harganya juga melonjak.
Bisa-bisa sekarang sekitar 70 ribuan per bal.
Dari sebelumnya harga 40.000 per balnya.
Kelangkaan garam juga menyusahkan.
Mereka rela berkeliling kota.
Demi mendapatkan garam untuk kebutuhan sehari-hari.
Ya susah, mulai hari udah Lebaran itu yang cari-cari.
Ya sampai habis ya mau cari.
Ketemu cuma dikasih dua, mau beli lima, tidak boleh.
Di rumah itu kan banyak orang yang cari garam.
Kan ada yang jualan masakan.
Itu kan satu hari kan ada yang 5, ada yang 10 gitu.

Saya tiap pulaan beli-beli nggak ada.
Masyarakat berharap pemerintah memberi solusi agar stok garam tidak langka.
Dan harga kembali normal seperti menggelar operasi pasar.
Sementara itu, Dinas Perindustrian dan Perdagangan Jawa Timur mengaku
Hingga kini masih membahas persoalan garam.
Dan enggan mengkonfirmasi masalah kelangkaan garam.
Dan kini langsung saja kita menuju Surabaya.
Sudah ada Rangga Umara di sana.
Jawa Timur merupakan salah satu sentra produksi garam terbesar di Indonesia.
Salah satunya titiknya adalah di Sampang.
Kita tahu bahwa faktor cuaca mungkin menjadi salah satu penyebab.
Tapi apakah ada penyebab lain?
Mengapa garam gitu bisa sampai langka di Surabaya gitu loh?
Ya, selamat sore, Hera.
Hera, saya tidak ragu untuk menyebut bahwa kelangkaan garam yang terjadi
Pada sekitar beberapa hari terakhir ini sudah dalam kategori kritis.
Karena bisa menjumpai di beberapa pasar-pasar besar.
Menjual garam grosir begitu.
Dan kemudian ini dibeli oleh para pedagang.
Ini memang sudah kehabisan stok.
Jika tadi pada laporan sebelumnya ada yang mengatakan bahwa
Harga garam naik dari 40 hingga 70 ribu rupiah per bal.
Ini semacam apa namanya?
Kotak besar begitu yang digunakan untuk garam.
Nah, pada saat ini sendiri meskipun harganya sudah naik.
Tetapi memang komunitasnya sudah sangat langka.
Hampir tidak bisa ditemukan.
Nah, bagaimana ini bisa terjadi?
Tampaknya kita masih sampai saat ini masih menunggu konfirmasi.
Ataupun pernyataan dari Jawa Timur.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Dari Disperindag.
Tadi tim kami sudah melakukan konfirmasi kepada Kepala Disperindag.
Yang mengatakan bahwa saat ini mereka justru masih baru akan melakukan penyidikan.
Pemeriksaan begitu untuk mengetahui sebenarnya apa penyebab dari kelangkaan garam ini.
Tetapi dari pantauan kami tadi,
Salah satu penyebabnya memang seperti yang Anda katakan bahwa cuaca.
Meskipun saat ini sudah memasuki musim kemarau.
Tetapi tampaknya masih kemarau basah.
Karena di beberapa daerah yang justru menjadi sentra-sentra produksi garam.
Misalnya ini hujan masih tetap turun.
Dan kemudian membasahi areal tambak garam yang dimiliki oleh petani.
Hal ini kemudian berdampak pada gagalnya panen.
Atau minimal panen yang tidak terjadwal.
Yang tidak sesuai jadwal.
Dan kemudian menyebabkan tidak ada lagi pasokan garam dari petani menuju ke distributor misalnya.
Contohnya adalah di daerah Benowo, Surabaya.
Ini adalah salah satu daerah penghasil garam.
Meskipun dalam jumlah yang tidak terlalu besar.
Tadi saya ke sana dan melihat beberapa.

dan saya melihat beberapa petak garam
Ini sendiri yang pada sekitar 2-3 hari yang lalu sebenarnya sudah muncul kristal-kristal garam.
Ini tanda bahwa proses garam sudah hampir separuh.
Tetapi pada pagi tadi, mulai pagi tadi itu semuanya hilang.
Dan kemudian proses dilakukan dengan mengulang lagi dari awal.
Ini karena kemarin hujan turun dan terpaksa.
Kemudian panen tidak bisa dilakukan.
Atau produksi garam tidak bisa dilanjutkan.
Tidak hanya di Surabaya saja.
Hal serupa juga terjadi katakanlah di Sumenep begitu.
Pada sekitar Juni, awal Juni yang lalu.
Tetapi kemudian pada malam harinya terjadi hujan.
Dan akhirnya panen tidak bisa dilakukan.
Nah, petani tentu saja dalam kondisi merugi saat ini. Nah,
Bagaimana hal itu dilakukan?
Tentu para petani biasanya akan menjual garam dalam jangka waktu tertentu.
Misalnya dalam jangka waktu satu minggu.
Di mana garam masih muda, belum tua, dengan kualitas jelek.
Terpaksa harus dijual agar bisa mereka menutup kerugian.
Ya, Rangga, saya cuma penasaran ya.
Sudahlah tahu ini merupakan sentra produksi garam.
Tapi tampaknya kami mengalami kendala teknis.
Ya, padahal saya baru penasaran tadi ya.
Karena sudah tahu sentra produksi garam.
Kenapa nggak belajar teknologi seperti apa?
Masih bisa, oke.
Rangga masih bersama saya. Rangga, saya kembali mengulang pertanyaan saya.
Apakah pemerintah daerah atau adalah sekelompok peneliti mungkin.
Yang coba mengembangkan inovasi.
Sehingga ada teknologi, kita tidak melulu bergantung dengan cuaca.
apakah anda mendapatkan informasi
Apakah Anda mendapatkan informasi mengenai hal tersebut?
Ya, sayangnya dari beberapa petani.
Bahkan tidak hanya di Surabaya, misalnya di Sumenep ataupun di Sampang.
Belum para petani di sana.
Sama sekali belum mengenal teknologi itu.
Atau bahkan diperkenalkan begitu oleh pemerintah.
Katakan lewat koperasi atau lewat dinas-dinas yang terkait untuk melakukan.
Ataupun berinovasi lewat teknologi.
Semuanya masih sangat manual.
Masih mengandalkan cuaca.
Dan mereka saat ini pun agak sedikit gamang begitu.
Karena mengandalkan cuaca sendiri pun.
Mengandalkan ramalan cuaca dari BMKG ataupun Badan Meteorologi sendiri pun.
Mereka masih tidak bisa percaya begitu.
Karena buktinya selama ini ramalannya juga kadang dibilang hujan.
Tetapi kemarau, dibilang kemarau, tetapi hujan.
Jadi masih sangat manual, masih sangat tradisional.
Dan yang bisa dilakukan pemerintah selama ini hanya impor.
Hanya melakukan impor, itu pun hanya untuk.
Sementara untuk garam konsumsi ini masih menggunakan pasokan dari lokal.
Ya Rangga, ini harus menjadi catatan bagi pemerintah ya.
Mau enaknya aja gitu, gampang impor doang gitu ya.
Harusnya kan lebih dihulunya persoalannya apa dengan teknologi misalnya.
Baiklah, Rangga Umara dari Surabaya.
Saya yakin sekarang mungkin Anda sedang diet garam ya, karena agak langka ya.
Tampaknya di Surabaya, semoga cepat kembali garamnya.
Sehingga kita bisa makan sayur dengan garam.
Rangga Umara, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih laporan Anda.